Saya masih belum kebayang sih bagaimana kita ke depan nanti.
Sekarang sih yang pasti ya kita coba berusaha semaksimal mungkin aja.
Sepertinya sih nggak akan lama karena kan masker kain ini bisa dicuci.
Jadi sudah banyak orang yang punya, mereka pembeliannya sekarang kurang. Toh itu nanti kan juga ada feedback yang bisa kita saling sharing. Artinya mereka sambil kita sama-sama bertahan, ada yang bisa dikerjakan bersama. Presiden, Bapak Wakil Presiden. Bahwa WHO menganjurkan agar semuanya memakai masker. Saya minta juga penyiapan masker ini disiapkan dan diberikan kepada masyarakat karena

Tidak terjangkit COVID tidak perlu mengenakan masker medis, cukup masker kain. Masker kain dinilai cukup untuk memperkecil potensi penularan virus corona melalui droplet. Permintaan masker kain di pasaran pun meningkat. Hal ini berdampak bagi usaha mikro kecil menengah atau UMKM yang bergerak di bidang konveksi. Aliran kas yang
Silaningsih, pengusaha konveksi di Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten ini sudah satu bulan belakangan memproduksi masker. Usaha.
Proyeksi yang ia jalankan pun kini bergantung pada produksi dan penjualan masker kain. Luar biasa sih, semua order kita terhenti, semua order dipending, cancel, dan segala macam ya.
Sampai sempat bingung sih harus dikasih pekerjaan apa ini karyawan.
Karena kan proses keperluan karyawan terus-menerus ya harus kita penuhin ya.
Makanya sempat bingung.
Tapi kemudian kita beralih ke bikin masker.
Awalnya sih kita bikin untuk sumbangan.
Karena miris sekali.
Kemarin saya sempat beli harganya 110.000, mahal banget ya gitu kan.
Di hari-hari biasa padahal hanya 3.000 harganya.
Saat mulai pandemi harganya 10.000.
Makanya kita bikin awalnya untuk sumbangan, kita bagi-bagi.
Tapi ternyata setelah itu mulai ada order-order masuk sih.
Dengan membuat masker kain, Susilaningsih dan suaminya sebagai pemilik usaha.
Mencoba menyelamatkan usaha dan para pekerja mereka.
Bermodalkan 20 mesin jahit dan dikerjakan 20 orang karyawan.
Wanita yang akrab dipanggil Susi ini bisa memproduksi hingga ribuan lembar masker kain berbagai jenis per hari.
Tempat jahitnya. Ada 20 berarti? 20.
Total semua karyawan sih.
Jenis-jenis masker yang diproduksi ini apa aja nih, Bu?
Saya lihat ada beberapa jenis nih di sini nih, warna-warni gitu.
Kita ada dari bahan kaos yang double nih. Nah, ini.
Ini sama bahan kaos juga.
Sama, cuma ini yang nggak di double.
Harganya beda. Kalau untuk yang nggak di double itu 3.000.
Kalau untuk yang ini biasa 3.500. Kita ada bikin.
beda rp lima ya
Iya, tapi kita ada bikin lagi yang bisa masuk tisu.
Tisu tuh di sini ada belahannya.
Nah, satu lagi nih ada bahan.
Oh, spunbond. Iya. Kalau bisa masuk tisu ini cuma ada kayak di
Ada lubangnya aja di tengah.
Tapi bahan sama ya?
Harganya itu 5.000 sih.
Oh, variasinya dari mulai 3.000 sampai dengan 5.000.
Jumlah masker yang diproduksi disesuaikan dengan pesanan yang masuk.
Sampai Mei 2020, Susilaningsih mengaku telah mendapatkan belasan ribu lembar.

Beberapa perusahaan yang mereka juga untuk sumbangan.
Kita ada kerjasama juga dari Kemenparekraf.
Melalui gerakan masker kain.
Terus ada beberapa juga yang datang langsung ke sini.
Tidak dibutuhkan keterampilan khusus untuk membuat masker kain.
Masker tergolong produk konveksi yang mudah dibuat.
Tidak memerlukan waktu lama.
Hanya saja selama masa pandemi.
CV Rayes milik Susi harus memperlakukan protokol kesehatan.
Sesuai arahan pemerintah.
Kita juga terapkan harus cuci tangan dulu sebelum masuk.
Masker kain disambut.
Baik oleh karyawan yang bekerja di
Infeksi ini. Sempat.
Khawatir karena banyak.
masker kain yang dibutuhkan
Konveksi ditunda, kini.
Para karyawan.
Bisa sedikit bernafas.
Masih bisa bekerja di tengah.
Situasi yang sulit.
Meskipun penghasilan turun.
Hingga 75% per minggu dibanding situasi.
Situasi normal. Kalau ngebantu sih kalau buat.
Sih nggak.
Lalu itu ya cuma ya alhamdulillah tiap minggunya ada terus gitu.
Cukup buat apa aja?
Cukup buat makan, ya gitu. Kalau buat nabung atau itu sih belum buat ngirim juga gitu.
Proses produksi masker kain di usaha konveksi yang sudah berusia 5 tahun ini bukan tanpa hambatan.
Harga bahan baku yang melonjak hingga kekhawatiran mengenai kelangsungan penjualan masih menghantui Susi dan suaminya.
Sementara keuntungan untuk pengusaha dari produksi masker kain tergolong sangat tipis.
Yakni hanya 100 hingga 300 rupiah per masker.
Hanya cukup menutupi operasional saja. Kalau untuk laba kita sendiri udah nggak pikirin.
Yang penting karyawan ada pekerjaan, mereka ada penghasilan.
Sudah cukup itu aja buat saya.
Selain sulit, harga juga hampir naik 2 kali lipat harganya.
Terus supplier-supplier banyak yang tutup.
Jadi kita sempat order juga di luar kota, jadi kirim hanya by courier aja.
Hambatan tak membuat nyali wanita berusia 38 tahun ini ciut.
Meski keuntungan tidak terlalu besar, Susi terus memproduksi masker.
Bahkan membagikannya secara gratis untuk warga di sekitar lingkungan usahanya.
Pembagian masker gratis dilakukan dengan bantuan ketua RT setempat.
Warga kami semuanya ada 850 jiwa, jadi kami mohon ya kalau bisa semuanya dapat.
Dan alhamdulillah kami diberikan bantuan 1.000 masker.
Masker, 1.000 piece, 1.000 buah.
Itu akan didistribusikan ke setiap KK.
Alhamdulillah sudah kita distribusikan ke seluruh warga.
Ya kan kebetulan kemarin pas kita sekaligus penyemprotan desinfektan.
Kita sambil keliling, sambil membagikan masker juga ke seluruh warga.
Saat tidak menerima pesanan dalam jumlah besar, konveksi menjual masker kain secara eceran.
Susi dan pengusaha konveksi lain hanya berharap.
agar wabah segera berakhir
agar wabah segera berakhir
agar wabah segera berakhir
Dan segala kekhawatiran atas kelangsungan usahanya bisa teratasi.
Pertama, pandemi ini nggak ada pilihan buat kita kecuali kita saling support satu sama lain.
Nah, saat ini yang bisa kita lakuin, kalau emang kita bisa minta tolong tetangga sekitar.
Itu nanti kan juga ada feedback yang bisa kita saling sharing.
Jadi yang awalnya kita sudah kerjasama kontrak produksi seragam sekian ratus, ada yang kaos, ya tiba-tiba akhirnya pending.
Karena kondisi corona ini benar-benar efeknya luar biasa.
Flow-nya bisa sebulan bisa 40 sampai 60 gitu ya untuk konveksi.
Nah, pas mulai pandemi ya drastis.
Bahkan turun sampai 90%. 90%.
Karena memang nggak bisa produksi.
Karena di skip dulu Mas ya kondisinya.
Akhirnya kita berpikir mulai apa yang bisa kita kerjain.
Masker lah alternatif yang bisa kita kerjakan ketika pandemi mulai tiba.
Konveksi ini memproduksi masker kain dalam satu bulan belakangan.
Meski dengan jumlah alat jahit dan karyawan yang tidak terlalu banyak.
Konveksi milik Fatul sejauh ini telah memproduksi hampir 15.000 lembar masker kain.
Dengan jumlah produksi 750 lembar masker per hari.
Kurang lebih ya 10.000 sampai 15.000 lah.
Karena yang banyak kan ya kayak kemarin baru ada pesanan.
Sisanya paling pesanan teman-teman pedagang eceran minta berapa lusin.
Sehari bisa keluar 15 lusin, 20 lusin.
Dan itu kita ada yang kita kirim, ada yang datang ke sini.
Fatul hanya memiliki 7 mesin jahit dan 5 orang penjahit.
Dengan sumber daya.
Manusia yang tidak banyak untuk memenuhi target produksi.
Fatul Munir dibantu keluarga dan warga di sekitar lokasi usahanya.
Ini yang akan di packing nanti, Mas.
Betul. Nah, ini yang hasil produksi kita.
Kita antar ke tetangga-tetangga untuk di backing satu persatu.
Karena kan kadang beberapa pembeli itu nggak mau yang sistem lusinan tanpa packing.
Jadi kalau mereka perlu packing satu persatu.
Ya itulah kita berdayakan tetangga-tetangga sekitar, Mas.
Kenapa memberdayakan tetangga sekitar akhirnya?
Ibu-ibu nih berarti.
Karena emang kondisinya sama-sama WFA, daripada nggak ada aktivitas minimal.
Kita bisa ajak beraktivitas bareng gitu.
Kita produksi, ibu-ibu yang di rumah tetangga bisa packing satu persatu.
Dan setelah itu kalau udah rapi kita ambil.
kita jual seperti biasa

Proses pengemasan dilakukan oleh para ibu rumah tangga di lingkungan sekitar.
Yang rata-rata juga menghabiskan banyak waktu di rumah.
Kalau ngerjainnya tuh paling saya kalau habis sahur ya.
Rapi sholat subuh ya saya ngerjain.
Itu udah nggak tidur lagi tuh.
Paling menjelang asar saya sholat, mandi, ngerjain lagi.
Sampai menjelang maghrib gitu.
Terus buka puasa dulu, break, terus langsung saya ini aja.
Kerjain lagi gitu.
Paling sampai jam 9 tidur, ya begitu aja gitu.
Iya, dibantu satu dua orang sih.
Ada yang bantu, kalau nggak dibantu nggak cepet kelar.
Karena kan minta buat hari ini ya gitu.
Hari Jumat kelar ya.
Mau nggak mau kita ngejar gitu.
Para ibu rumah tangga ini mendapat 300 hingga Rp500 per lembar masker yang dikemas.
Jumlah masker yang mencapai ribuan lembar, pekerjaan yang dilakukan ini sedikit banyak membantu perekonomian warga sekitar.
Bagi konveksi kecil seperti Sejahtera Utama,
Produksi dan penjualan masker kain saat ini adalah penopang utama untuk kelangsungan usaha.
Pria berusia 33 tahun ini mengaku tak bisa memperkirakan sampai kapan masker kain mampu menopang usaha konveksinya.
Fatul tidak menetapkan target pemasukan yang muluk-muluk.
Produksi masker masih terus dilakukan.
Saat tidak ada pesanan yang masuk, Fatul bekerja sama dengan warung kelontong di permukiman untuk menjual masker kain produksinya.
Biasanya jadi seragam sekolah, terus pakaian-pakaiannya udah jadi, mermak-mermak ini.
Sementara ini kemarin kami terima orderan bikin masker.
Kehadiran masker kain di pasaran tidak lepas dari peran penjahit.
Rata rata, mereka menghabiskan waktu hingga 15 jam kerja.
Untuk menyelesaikan proses pembuatan masker dalam jumlah yang banyak.
Seperti Parsi Hartomo, wanita berusia 44 tahun ini.
Salah satu penjahit yang bisa mengerjakan pesanan masker dari rumahnya di bilangan Ciputat, Tangerang Selatan.
Sudah 2 tahun terakhir, dirinya mendapat order dari Konveksi Sejahtera Utama untuk menjahit seragam sekolah dan pakaian.
Selain itu, Parsi juga melayani permintaan jahit.

Namun, selama pandemi berlangsung, masker kain menjadi salah satu penopang hidupnya.
Biasanya jadi seragam sekolah, terus pakaian-pakaiannya udah jadi, permak-permak ini.
Sementara ini kemarin kami terima orderan bikin masker karena banyak orderan masker ya karena musim pandemi.
Lagi pandemi jadi masker yang digalakkan, yang kebanyakan gitu deh.
Dalam sehari, ibu satu anak ini mampu menjahit 6 hingga 10 lusin masker kain yang dipesan oleh konveksi.
Per lusinnya, Parsih mendapat upah sebesar Rp25.000 hingga Rp40.000 tergantung dari tingkat kesulitan jahitan.
Kalau kan kami kerja di rumah ya Om, jadi mungkin nggak terlalu fokus, tapi kalau fokusnya mungkin ya bisa 10 lusin, kalau untuk fokusnya langsung gitu.
Tapi kalau karena kita sambil-sambil ya paling 5 lusin, 6 lusin gitu.
Tidak dipungkiri, kondisi perekonomian Parsi dan keluarga sangat terdampak karena pandemi virus corona.
Bagi Parsih, saat ini yang terpenting adalah menjaga kesehatannya dan keluarga agar terus mampu memproduksi masker kain dengan mesin jahitnya sendiri.

Hal yang sama juga dirasakan.
Adon, seorang penjahit di CV Rayes di Kabupaten Tangerang.
Adon yang biasanya membuat baju dan seragam kantor sudah sebulan belakangan memproduksi masker kain yang dipesan konveksi.
Pria berusia 51 tahun ini membutuhkan adaptasi saat awal pesanan pembuatan masker datang padanya.
Itu kan pakai corong. Pertama emang saya belum pernah pakai corong.
Karena banyak teman-teman aja yang udah paham corong, pasang corong ini.
Jadi paham-paham pertama mah. Ya pertama megang emang agak sulit juga cara pemakaian corongnya itu.
Karena saya baru kan, bikin masker baru, pakai corong itu baru.
Selama masa pandemi virus corona, Adon yang bekerja bersama kedua anaknya di konveksi.
Harus mengatur ritme kerja agar bisa beristirahat yang cukup.
Karena target masker yang harus diselesaikannya setidaknya 300 hingga 500 lembar.
Dalam sehari, para penjahit memang mengejar jumlah produksi masker dalam jumlah yang banyak.
Untuk bisa memperoleh pendapatan yang lumayan.
Bedanya dari penghasilannya aja.
Kenapa tuh Bang Aslan?
Kan kalau masker ada yang 500, ada yang 400, nggak nentu, ada yang 300.
Kalau kemeja kan ketahuan, satu potong 15.000 ketahuan.
Dapat 10 biji juga udah 150.
Kerja enteng, nggak capek.
Nggak nguber-nguber karena udah biasa.
Kalau di kemeja apa di celana.
Pandemi COVID-19 juga membuat Adon bersama kedua anaknya tidak bisa pulang kampung untuk.

Ia dan keluarganya memilih menunda bertemu hingga pandemi virus corona usai.
Pembuatan masker kain juga berlangsung di sejumlah daerah seiring dengan imbauan pemerintah.
Agar warga menggunakan masker saat beraktivitas di luar rumah.
Di Sleman, Yogyakarta misalnya, para penyandang disabilitas berupaya membuat masker khusus untuk tunarungu.
Masker kain buatan ini memiliki bagian mulut yang transparan sehingga memudahkan para penyandang tunarungu untuk mengerti bahasa isyarat dari gerakan mulut. Sama.
Bahan kain transparan yang dipilih pun masih aman untuk terhindar dari debu, virus, dan droplet ketika beraktivitas di luar rumah.
Sementara, para penyandang disabilitas dari Balai Besar Rehabilitasi Sosial Penyandang Disabilitas Fisik Profesor Dr. Soeharso Solo juga ikut turun tangan membagikan masker kain gratis.
Hal yang sama juga terjadi di kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Perajin masker kain rata-rata harus memenuhi permintaan 20 lusin masker.
Tidak hanya pesanan masyarakat umum atau perusahaan.
Tetapi juga mengerjakan pesanan dari sejumlah rumah sakit dan.
Saat ini, masker kain telah menjadi kebutuhan untuk menjaga diri agar tetap sehat.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif bergerak untuk menyalurkan masker kain kepada penerima yang tepat.
Salah satunya pasukan oranye dari Dinas Kebersihan DKI Jakarta.
Pasukan Oranye masih harus bekerja membersihkan kota selama pandemi COVID-19 berlangsung.
Jadi hari ini itu sebenarnya adalah bagian dari sebuah gerakan yang kita inisiasi, yaitu gerakan masker kain.
Jadi ini konsepnya datang dari arahan WHO ya untuk memberikan, untuk memakai masker kain bagi mereka yang sehat.
Nah, selain itu.
Tujuannya adalah agar masker medis itu lebih banyak tersedia bagi tenaga medis.
Selain tersedia juga harganya terjangkau.
Karena sedikit sekali jumlahnya, ya harga itu jadi naik. Ya.
Nah, di sini sebenarnya Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif itu menjadi fasilitator.
Bagi para pihak-pihak yang ingin mendonasikan masker kain.
Kepada para stakeholders ya, atau para pekerja di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Ya, mungkin ditanya kenapa pasukan oranye, ya, apa hubungannya dengan pariwisata?
Ini pasukan oranye ini kan yang menjaga kebersihan kota kita ini ya, kota Jakarta yang kita cintai ini.

Tentunya itu ada hubungannya yang erat dengan

Dari pariwisata, ya, salah satunya adalah tentunya kebersihan.
Gerakan masker kain yang diusung oleh Kemenparekraf ini adalah untuk mengajak dan mengedukasi masyarakat yang sehat.
Agar terhindar dari debu, virus, dan droplet ketika berinteraksi di luar rumah.
Menggerakkan industri kreatif khususnya untuk para UMKM.
Konveksi yang terdampak COVID-19 agar tetap bertahan.
Dan memanfaatkan sisa bahan dari industri garmen.
Untuk mengurangi sampah industri atau zero waste.